Sementara itu, sebuah bus yang sedang pada posisi menanjak tiba-tiba mengalami remblong dan membuat panik warga Kecamatan Kopang, Lombok Tengah. Ya.
Warga dan awak bus yang mencoba menahan laju bus yang mundur dengan alat seadanya tidak mampu membuat bus berhenti.
Dan bus akhirnya menabrak tembok pembatas kali.
Kepanikan warga Kecamatan Kopang, Kabupaten Lombok Tengah terjadi ketika sebuah bus jurusan Bima Mataram mengalami remblong pada posisi menanjak Minggu pagi.
Bus tiba-tiba mundur saat kondisi jalan ramai karena hari pasaran.
Warga dan awak bus mencoba menahan laju bus menggunakan alat seadanya, namun tak berhasil.
Bus terus melaju mundur hingga menabrak tembok pembatas kali.
Ada bis Surabaya Indah melaju dari timur, sana kan ada tanjakan ke barat. Hah?
Maunya kan dia nanjak ke barat, tuh, tapi dia mau turunin persnelingnya tapi nggak bisa.
Karena rem blong, akhirnya dia mundur.
Sedangkan kendaraan-kendaraan ini nggak tahu.
Kalau dia rem mundur.
Akibat kejadian ini, jalur padat jurusan Mataram Pelabuhan Kayangan sempat macet.
Kita berisi penumpang kurang lebih sekitar 5-6 orang.
Dan tidak ada memakan korban jiwa.
Kondisi selamat semua ya?
Kondisi selamat semua dan kita berusaha untuk membantu mengevakuasi daripada bis tersebut.
Setelah beberapa jam, bus berhasil dipindahkan oleh warga dan petugas kepolisian.
Jalur yang sebelumnya macet pun akhirnya terurai.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok Tengah, NTB.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.